Memasuki musim tanam, permintaan bibit padi biasanya akan meningkat.
Petani akan mengupayakan berbagai cara agar padi dapat tumbuh subur dan menghasilkan kualitas maupun kuantitas yang maksimal.
Proses awal pun menjadi kunci keberhasilan dalam tanaman padi.
Salah satunya yaitu dengan inovasi persemaian bibit dengan sistem kering yang kini diminati petani Desa Rejosari, Kecamatan Kebonsari, Kabupaten Madiun.
Teknik persemaian sistem kering ini telah dilakukan petani di desa ini beberapa tahun lalu.
Alasannya yaitu lebih praktis, hemat biaya, hemat benih, dan tahan lama.
Cara penyemaiannya cukup mudah.
Benih yang dipersiapkan sebelumnya direndam sampai berkecambah, lalu ditebar di atas baki yang telah diisi tanah dan diletakkan di bawah terik matahari.
Hingga 20 hari kemudian bibit padi siap ditanam.
Metode ini diklaim lebih irit benih padi.
Satu lahan seluas 1.500 meter persegi hanya menghabiskan sekitar 5 kg benih saja.
Padahal jika ditebar di sawah, 1.500 meter persegi lahan bisa menghabiskan hingga 8 kg benih padi.
Keunggulannya sebetulnya ini cuman untuk memperpraktis karena tenaga kerja sudah mulai susah kan di kampung.
Ini lebih irit di tenaga karena apa?
Karena bisa dibikin sendiri di rumah, biayanya juga lebih murah, pengendalian hamanya karena di samping rumah itu setiap saat bisa kita perhatikan.
Kalau ada kaper apa-apa langsung bisa kita semprot.
Kemudian kita tidak perlu ndaut, istilahnya cabut benih itu.
Kalau ditebar di sawah itu biasanya per kotaknya bisa menghabiskan 7-8 kilo.
Kalau di kering begini 5 kilo sudah pasti cukup.
Selain digunakan sendiri, bibit sistem kering ini juga dijual ke petani lain di daerah sekitar Madiun seperti Magetan, Ponorogo, dan Pacitan.